Direktorat Reserse Kriminal Khusus Polda Jawa Barat mengungkap kasus penggelapan dan pemalsuan pupuk bersubsidi.
Yang diubah kemasannya menjadi pupuk non-subsidi di Indramayu.
Dari tangan pelaku, petugas menyita barang bukti 40 ton pupuk.
Pengungkapan kasus pemalsuan pupuk bersubsidi jenis NPK yang diubah menjadi pupuk non-subsidi ini berawal dari informasi warga.
Petugas Direktorat Reserse Kriminal Khusus Polda Jawa Barat selanjutnya melakukan penyelidikan ke sebuah gudang di Desa Karanganyar, Indramayu.
Petugas mendapati aktivitas para pegawai yang tengah mengganti kemasan pupuk bersubsidi NPK merek Ponska ke kemasan pupuk non-subsidi jenis Kebomas.
Di tempat ini polisi mengamankan barang bukti 40 ton pupuk NPK yang telah diubah kemasannya, serta mengamankan pengemudi truk.
Dari hasil pemeriksaan sementara, pupuk bersubsidi tersebut sebelumnya sengaja dibeli pelaku.
Dari sebuah gudang di Brebes, Jawa Tengah, seharga Rp2.300 per kilogramnya.
Dalam kegiatan pemalsuan pupuk yang telah berlangsung selama 2 pekan tersebut,
Pelaku sengaja menjualnya ke sejumlah perkebunan dengan harga Rp6.500.
Alhasil, pemilik pupuk mendapatkan laba sebesar 23 juta rupiah untuk 1 ton pupuk yang dijualnya.
Modus baru, jadi kalau kita lihat sebelah kiri ini adalah Phonska, ini adalah asli nih.
Ini adalah pupuk untuk subsidi.
Kemudian ini belinya dari Brebes, ya, harganya 2.300 per kilogram, 2.300 kilogram.
Kemudian dibawa dari Brebes ke Indramayu, dimasukkan dalam satu gudang.
Dirubah kemasannya atau casingnya menjadi Kebomas.
Kebomas ini adalah pupuk yang non subsidi.
Harganya 6.500 per kilogram. Jadi ada disparitas harga yang cukup tinggi.
Petugas masih memburu pemilik pupuk yang telah diketahui identitasnya.
Serta melakukan pengembangan lebih lanjut.
Pelaku akan dijerat dengan Undang-Undang Tindak Pidana Ekonomi.
Serta Peraturan Menteri Perdagangan RI tentang pengadaan dan penyaluran pupuk bersubsidi untuk sektor pertanian.
Dengan ancaman hukuman 6 tahun penjara.
Freddy Bangun, Bandung.